Karena gue udah bohongin lo, gue tahu itu salah.
Gue ngelakuin itu karena gue tau lo gak suka sama pangeran, Ki.
Justru gue gak mau lo punya pikiran macem macem soal gue sama pangeran.
Dikira tamasya kali ya jalan ke kafe.
Gue cuma mau bilang makasih ya sama lo berdua.
Lo berdua emang sahabat gue.
Sama-sama. Good evening, Putri. Malam, Pak. Sebenarnya saya mau mampir buat ketemu.
Langsung aja ya. Iya Pak, nanti biar saya sampaikan ke ibu ya. Oke. Makasih ya Pak udah nganterin. Sama-sama. Salam buat your mom. Iya. Oke. Hati-hati Pak. Iya. Bye. Ki? Lo kok keluar malam-malam gini? Lo belum
SMA lo. Tapi ternyata bener kan?
Kalau lo mau ketemu sama pangeran. Kalau lo ngumpet-ngumpet kayak gini, gue makin yakin kalau lo ada perasaan sama pangeran. Kenapa sih lo nggak mau
Harus ngomong apa sama lo. Gue ngelakuin itu karena gue tau lo gak suka sama pangeran, Ki. Justru gue gak mau lo punya.
iya pak nanti biar saya sampein ke ibu ya
Mau istirahat. Lagian lo mau ketemu sama pangeran, lo mau ngapa-ngapain juga, lo gak punya kewajiban buat izin.
Siapa-siapa. Gue tahu lo bukan orang yang mudah bohong.
Nasi udah jadi bubur.
Rizky udah terlanjur kecewa sama gue.
Gue bener-bener ngerasa jadi orang yang gak tahu berterima kasih.
Kok ada foto batu bata di dompet gue?
Kok gak bisa dilepas?
Rusak deh dompet gue kalau kayak gini.
Aneh banget sih ini orang.
Males banget setiap gue buka dompet gue.
Gue liat muka dia di dalam.
Walaupun gak punya uang.
Setidaknya hari lo bakalan indah karena bisa selalu ngeliat wajah tampan gue di dompet lo.
Pangeran, tunggu Pangeran.
Ada hal penting yang mau Papa bicarain sama kamu.
Pangeran, kamu tolong bantu Papa ya.
Papa saat ini sudah diambang kehancuran.
Gara-gara Om Raymond cabut semua investasinya di perusahaan Papa.
Dan cuman kamu satu-satunya yang bisa bantuin papa untuk nyelamatin perusahaan supaya nggak kolaps.
Tolong bantu Papa ya, Pangeran.
tolong bantu papa ya pangeran

Tapi kali ini aku gak bisa bantu papa.
Aku gak mau.
Kalau aku harus deket lagi sama Mel cuma untuk nyelamatin bisnis papa.
Aku udah cukup stres, Pa.
Selama ini aku ditekan sama papa.